Jumlah pemudik yang kembali melalui Terminal Pulo Gadung, Jakarta Timur menurun dibandingkan tahun lalu.
Selain beralih moda transportasi, program mudik gratis yang diadakan sejumlah instansi turut menurunkan jumlah penumpang.
Jumlah penumpang yang tiba di Terminal Pulo Gadung pada minggu kemarin mencapai 3.000 orang.
Dengan penggunaan 182 bus yang tiba hingga pukul 19 malam.
Tahun lalu jumlah penumpang yang tiba pada puncak arus balik mencapai 5.000 orang.
Kepala Terminal Bus Antar Kota Pulo Gadung menyebut penurunan jumlah yang signifikan ini terjadi.
Karena adanya peralihan moda transportasi ke kereta api, pesawat, dan kendaraan pribadi.
Selain itu, acara mudik gratis yang diusung sejumlah instansi turut berkontribusi terhadap penurunan jumlah pengguna bus untuk mudik.
Kalau dibandingkan sama tahun lalu 2015 sama 2016, diprediksi itu kemarin terjadi H+3.
Ternyata di H plus.
Tiga itu tidak ada penumpukan atau lonjakan bis tiba yang ada di Terminal Pulo Gadung.
Tapi hari ini yang terjadi H+.
Tempat. Penyebabnya apa, Pak?
Penyebabnya satu kemungkinan juga kan banyak kendala di lapangan, di jalan.
Kemacetan ada di pintu-pintu tol juga kan terjadi penumpukan kendaraan di sana.
Makanya kedatangan bis tiba di Terminal Pulo Gadung itu ada keterlambatan.